Perayaan Tahun Baru Cina atau Imlek di Denpasar, Bali berlangsung sepi. Pembatasan aktivitas persembahyangan.
Juga membuat umat Tridharma yang akan ke wihara atau kelenteng.
Lebih sedikit dibanding tahun lalu.
Sejumlah warga yang datang untuk bersembayang mengaku.
Kali ini ia tidak datang ke kelenteng bersama keluarganya secara beramai-ramai.
Lantaran adanya aturan pembatasan aktivitas masyarakat.
Di Surabaya, Jawa Timur, agar suasana Imlek lebih terasa,
Beberapa kegiatan yang tidak memancing kerumunan dilakukan.
Seperti mural atau melukis tembok sepanjang gang di Tambak Bayan.
Secara khusus, beberapa seniman mural datang dan melukis secara gratis.
Atau pameran foto dan clipping berita yang menggambarkan perjuangan.
Tahun warga Tambak Bayan melawan ancaman penggusuran.
Tambak Bayan adalah tempat para pekerja Tiongkok.
Yang datang pertama kali ke Surabaya pada tahun 1800.
800-an dan.
Bekerja sebagai perawat kuda.
Sebagian penghuninya sekarang adalah keturunan langsung pekerja-pekerja Tiongkok tersebut.
Tetap persoalan tanah tempat tinggal kami yang belum ada satu kepastian.
Seperti gitu. Paling enggak ini loh di Tambakbayan ini ada permasalahan.
Yang harus dilihat pemerintah, paling nggak pemerintah kota atau daerah.
Di Setiabudi, Jakarta Selatan, warga berharap di tahun kerbau logam ini
Pandemi COVID-19 segera berakhir.
Warga berharap roda perekonomian segera kembali normal.
Selain rangkaian doa dan sesaji, warga juga melakukan ritual lepas burung.
Untuk membuang ketidakberuntungan di tahun-tahun sebelumnya.
Supaya segala penyakit, segala semua.
Rakyat se-Indonesia semua sehat-sehat, jauh dari segala penyakit.
Supaya corona ini, COVID corona ini cepat selesai.
Semua akur, semua damai, semua.
Indonesia makmur seperti kembali ke asal mulanya.
Imlek kali ini adalah kali pertama diadakan di tengah pandemi.
Imlek tahun 2020 masih berada di bulan Januari.
Dan kasus COVID-19 pertama di Indonesia baru terjadi di awal Maret.
Serta status pandemi ditetapkan pertengahan Maret 2020.
Tim Liputan CNN Indonesia.